Sebanyak 22 atlet pencaksilat Indonesia menjalani persiapan terakhir jelang Asian Games 2018.
PB IPSI mematok target juara umum di cabang olahraga pencaksilat pada Pesta Olahraga Asia Asian Games 2018.
Pencak silat adalah salah satu cabang olahraga baru di Asian Games 2018.
Sebagai tuan rumah, Indonesia berhak menambahkan tiga cabang olahraga pilihan dan pencak silat salah satunya.
Bukan tanpa alasan, Indonesia berpeluang meraih banyak medali di cabur ini.
Persiapan pun sudah dilakoni timnas sejak akhir 2017.
Tim pencak silat Indonesia akan turun dalam 16 nomor yang dipertandingkan di Asian Games 2018.
Target 4 medali emas bisa didapatkan dari 10 nomor laga dan 6 nomor seni.
Atlet ganda putri nomor seni, Nimade Dwiyanti dan Ayu Sidan mengaku
Target juara umum dari PB IPSI menjadi motivasi untuk terus berlatih.
Pertandingan cabang olahraga pencaksilat di Asian Games 2018 dimulai pada 23 Agustus di Padepokan Pencaksilat Taman Mini Indonesia Indah.
Kesempatan unjuk gigi di Asian Games 2018 dapat dijadikan momentum yang tepat untuk memperkenalkan pencak silat kepada dunia internasional.
Winata, Jakarta.